Tiga ruko berlantai 4 di pusat pertokoan di kawasan Blok M, Jakarta Selatan ludes terbakar.
Belum diketahui penyebab pasti dari kebakaran tersebut.
Diduga api berasal dari lantai 3 yang disebabkan korsleting listrik.
Kobaran api melahap habis seluruh isi gedung berlantai 4 di Komplek Pertokoan Blok M, Melawai, Jakarta Selatan.
Petugas pemadam yang tiba di lokasi langsung berjibaku bersama penghuni gedung untuk memadamkan api.
Banyaknya material yang mudah terbakar seperti sepatu dan baju membuat api dengan cepat membesar.
Menurut saksi mata, api berasal dari lantai 3.
Api diduga kuat disebabkan oleh korsleting listrik.
Ada tiga ruko yang terbakar dan semua barang habis tidak bisa diselamatkan.
Katanya konsleting listrik katanya. Ada berapa toko, Pak, yang kebakar? Ini yang ada lima orang, bawahnya ada empat orang teman saya. Kalau yang belakang banyak.
Polisi akan menyelidiki kebakaran tiga ruko di kawasan pertokoan Blok M Square di Jakarta Selatan yang terjadi pada Kamis pagi.
Lokasi kebakaran langsung diberi garis polisi oleh aparat kepolisian Kamis pagi.
Rencananya usai proses pendinginan, polisi akan menggelar olah tempat kejadian perkara guna mencari penyebab kebakaran.
Selain itu, polisi juga akan menyelidiki izin usaha dan hak guna bangunan dari sang pemilik.
Berdasarkan informasi yang diterima polisi, selain
Digunakan sebagai pertokoan, lantai 2 dan 3 gedung X Matahari Mall ini juga digunakan sebagai gudang dan tempat istirahat bagi para pedagang.
Tadi pagi pada pukul 5 lebih 5 menit diketahui oleh satpam yang ada di depan gedung tersebut ada asap di lantai 3.
Kemudian juga dari belakang, saksi yang ada di belakang gedung juga menerangkan.
Menyampaikan seperti ada suara ledakan, tapi tidak besar.
Dan saat ini mungkin sudah dalam proses untuk pemadaman.
Dan setelah itu saya akan lakukan status quo untuk nanti kita lakukan olah TKP.